Aku bersedia untuk menjadi budakmu, Nyai.
Dan aku akan turuti semua permintaanmu.
Izinkan aku menjadi muridmu, Nyai.
Tapi penuhi syaratnya.
Tumbalkan seorang pemuda untuk aku jadikan budak.
Akan aku turunkan semua ilmuku padamu.
Aku akan lakukan perintahmu.
Terima kasih. Kamu sungguh hebat. Kalau paman boleh tahu, siapa namamu? Namaku.
Kian Santang, Paman. Raden Kian Santang. Terimalah sembah kami, Raden. Jangan, Paman. Jangan.
Bersujud kepadaku. Berdirilah, Paman. Bersujudlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo, Nak.
Raden Kian Santang mana? Aku di sini, Paman. Aku akan melanjutkan perjalananku ke Pajajaran.
Akhirnya Kian Santang sudah kembali. Rindu kita terobati lagi.
Jurus membelah air.
Tidak boleh kalah dari Kian Santang.
Itu tidak terbelah.
Aku harus lebih memusatkan pikiran.
Hamba melapornya. Di luar sana ada seorang anak muda yang sedang pamer tenaga dalam. Siapa dia?
Kami tidak mengenalnya, Nyai.
Kami tidak mampu untuk menghadapi aura tenaganya yang panas.
Tubuh kami terbakar, Nyai.
Rupanya dia mencari gara-gara denganku.
Belum tahu siapa Nyi Blorong.
Berani-beraninya mengusik istanaku.
Tidak ada gunanya kau tahu.
Bawa saja pertanyaanmu ke neraka.
Siapa orang itu?
Aku tidak sanggup menghadapi tenaga dalamnya.
Aku
Hei!
Bocah ini sangat berbakat.
Di usia yang masih sangat muda.
Dia menguasai kanuragan yang lumayan.
Aku bisa memanfaatkan dia untuk membalaskan dendamku kepada Pajajaran.
Kau harus tunduk perintahku.
Terima kasih, Nyai.
Aku bersedia untuk menjadi budakmu, Nyai.
Dan aku akan turuti semua permintaanmu.
Izinkan aku menjadi muridmu, Nyai.
Tapi penuhi syaratnya.
Tumbalkan seorang pemuda untuk aku jadikan budak.
Akan aku turunkan semua ilmuku pada.
Baik.

Gusti Yang Agung.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Lindungilah putra hamba Kian Santang.
Jauhkanlah dia dari mara bahaya, ya Allah.
Hmm.
Putraku Kian Santang.
Putraku, tunggu.
Putraku Kian Santang.
Raden lakukan? Jangan rusak kitab-kitab ini, Raden. Itu bukan.
Kamu pergi. Kitab-kitab ini adalah ilmu pengetahuan.
Raden, kenapa wajahmu rusuh sekali, Raden?
Barusan Syenur Jati memukulku di ruang pusaka, Uwa.
Benarkah itu, Raden?
Guru Raka Walangsungsang itu sudah berani memukulku.
Kejadian ini bisa aku manfaatkan.
Untuk menyingkirkan benalu itu.
Dia harus disingkirkan dari sisi Rai Prabu Siliwangi.
Dari Pajajaran.
Kenapa Uak senyum-senyum sendiri?
Apa yang Wak pikirkan?
Tidak, Raden. Tidak.
Ya, ini hanya sedikit rasa sakit, Raden.
Dengarkan omongan Uwa baik-baik.